Kita beralih ke informasi lainnya, tim Reskrim Polrestabes Surabaya kembali mengungkap perdagangan bayi melalui media sosial Instagram yang dikendalikan oleh tersangka APP.
Dalam pengungkapan ini, polisi mengamankan bayi berusia 21 hari beserta pembelinya.
Polrestabes Surabaya kembali mengungkap kasus penjualan bayi melalui media online Instagram yang dikendalikan oleh tersangka AP warga Jemundo, Sidoarjo.
Dari hasil pemeriksaan, transaksi jual beli bayi terjadi pada 23 September 2018 di Semarang.
Bayi yang masih berusia 3 hari dijual seharga Rp3.800.000.
Kini, sang bayi yang sudah berusia 21 hari tengah dirawat oleh Yayasan Perlindungan Anak Pemkot Surabaya.
Dalam kasus ini, polisi juga mengamankan surat transaksi jual beli bayi oleh tersangka.
Sudah kita amankan satu orang dan kita sudah tetapkan.
Tersangka MZ ya, adalah orang yang mengangkat atau sebagai adopternya.
Ini tetap bekerjasama atau dilakukan secara bersama-sama oleh ALT.
Dari pengakuan tersangka MF, dirinya yang sudah menikah selama 2 tahun belum dikaruniai seorang anak.
Karena itu, dirinya ingin mengadopsi dengan membeli seorang bayi melalui tersangka AP di Semarang.
Kita ingin merawat baik. Katanya.
Katanya mau diceraikan suaminya. Itu kenapa?
Itu alasan pertama, kalau ada apa-apa sama suami, saya nggak peduli.
Anak tetap saya rawat seperti biasa, karena saya sudah dari awal sudah niat ingin merawat anak.
Sementara tersangka AB mengaku dirinya merasa kasihan kepada MF karena akan diceraikan sang suami jika tidak memiliki keturunan.
Dia kalau enggak adopsi kan karena dicerai tadi kalau nggak.
Punya anak. Otomatis saya sama ibu bayinya sepakat nanti ketemu dulu sama suaminya.

Bayi berjenis kelamin laki-laki yang dijualnya merupakan bayi yang berasal dari pasangan tidak resmi asal Tangerang, Banten.
Polisi hingga saat ini tengah melakukan pengembangan untuk mengungkap keterlibatan tersangka lainnya.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.